Dede pikir-pikir, kalau kita harus ngekos, ditambah lagi dengan pengeluaran kita berdua, gaji AAT nggak akan cukup.
Kalau emang emak kekeh, nggak mau kita berdua tinggal di rumah, ya mau nggak mau Dede teh harus cari kerjaan, A.
Kan kalau kita kerja berdua, insya Allah pengeluaran kita teh akan tercukupi, A.
Si Claudia tidak ngomong yang aneh-aneh lagi kan?
Tapi kamu tidak terpengaruh, kan?
Kamu tahu Tante Neneng kan pulang?
Dulu Tante Neneng pakaiannya tidak seperti itu.
Dulu Tante Neneng santun, pakaiannya sopan, baik gitu.
Kalau sekarang bukan contoh yang baik.
Maksud Bapak, kamu tidak suka kan cara berpakaian Tante Neneng itu? Tidak kan?
Bapak banyak ngomong begini tidak cerewet kan?
Ya, Kang Bos lagi bikin surat cinta nih.
Surat cinta buat siapa, Ucuy?
Kamu teh ini kenapa? Kamu mau belajar bikin surat cinta?
Ari Encuy surat cinta buat siapa tukang bos?
Cuy, saya teh mau minta tolong sama kamu. Kamu datangin setiap warga ke rumahnya masing-masing.
Kasih informasi ke mereka kalau kita teh mau buat pengajian untuk baca Al-Quran buat anak-anak.
Setiap sore. Bilangin yang ngajar teh saya dan gratis, tidak dipungut biaya sepeser pun.
Nah, ini eksekusi pertama kita.
Kang Bos, punten, itu eksekusi teh apaan, Kang Bos?
Eksekusi teh nanti aja saya kasih tahu ya. Kalau misalkan teh kamu udah selesai kerjaan tugasnya.
Pekerjaan kita di kebun itu kan sudah tidak terlalu repot. Kita cuma perlu ngontrol. Jadi.
1 jam, 2 jam, waktunya tidak lama. Jadi banyak waktu untuk ngajarin anak-anak untuk ngaji.
Oh ya Kang Bos, Mang Dasep sama Mang Badrun sejak kemarin teh nggak kelihatan. Anak buahnya juga.
Gak berkeliaran lagi di kebun sama di sini, Kang Bos.
Mungkin teh mereka sudah menyerah karena tahu saya tidak mau jual tanah saya. Tanah itu teh sampai
Kapan pun saya tidak mau jual.
Yang tadi, Kang Bos.
Kamu teh masih mikirin? Iya tukang bos.
Tindakan, mengambil tindakan.
Tindakan. Kirain cuy teh apaan? Ambil tindakan.
Makasih ya, Ucuy. Buatan cuy.
Tadi yang boncengan naik motor itu siapa ya, Mak?
Itu Neneng, istrinya Idan, baru pulang.
Jumlahnya banyak, Bu Dokter.
Nanti kalau sudah mendekati puasa, mendekati Lebaran, mereka semua pulang.
Wah, Ciraos bakal beda, Bu Dokter.
Tidak seperti Ciraos lagi.
Sudah seperti kota besar.
Musiknya jedar jedor dari setiap rumah.
Ada yang setel lagu Arab, lagu Inggris, lagu Cina.
Adu aduan keras.
Cara berpakaiannya juga seronok.
Berpakaian tapi seperti orang yang tidak berpakaian.
Seperti orang yang tidak kenal agama.
Prabut, bapak-bapak, prabut.
Yang boncengin kok bukan Kang Idan.
Kamu tiada apa, Badrun?
Kalau kamu teh tidak mau menjual tanah kamu.
Itu urusan kamu.
Jangan mau kalau ada yang paksa.
Tapi kalau tetap ada yang paksa.
Kalau seluruh petani kompak.
Pasti bisa lawan mereka.
Dan saya sama Kang Dasep pasti akan membela.
Ini sebagian gaji Asobri.
Pasti Dede tabung.
Dede teh belum bisa mutusin.
Di mana kita teh harus tinggal setelah kita nikah nanti.
Kalau kita harus ngekos.
Dengan pengeluaran kita berdua,
gak akan berjaya

Kalau emang emak kekeh.
Gak mau kita berdua tinggal di rumah.
Ya mau nggak mau.
Dede teh harus cari kerjaan, A.
Kan kalau kita kerja berdua.
Insya Allah pengeluaran kita teh akan tercukupi.
dan kita bisa berdua